Benar bahwa itu adalah hak-hak dari tersangka mengajukan permohonan penangguhan.
Namun penyidik dengan berbagai pertimbangan yang sudah kemarin kami sampaikan.
Kita tetap akan tetap melaksanakan penahanan.
Jadi ditolak ya Pak ya surat tersebut?
Surat tersebut bukan ditolak, kami tetap melaksanakan sesuai dengan keyakinan penyidik.